Ekonomi di kawasan benua Eropa. Meningkatnya pengaruh Turki dengan demokrasi sekulernya dalam kancah politik dan global diharapkan dapat menjadi panutan bagi negara lain di kawasannya, serta bagi negara yang baru memulai sistem demokrasi. Grafiardi Kresnantyo, CNN Indonesia. Okay, could you perhaps elaborate more on those issues? I mean, you mentioned the economy, you also mentioned the social and cultural and trade, as well as politics. Could you mention a little more? Are there any specific targets, and what are we focusing on when it comes to increasing the bilateral relations? Örneğin tabii siyasi alanda biz biliyorsunuz şu anda Birleşmiş Milletler'de bir aradayız. Sebagai contoh, saat ini dalam dunia politik kita berada dalam satu grup. Orada tabii değişik konularda birbirimizi desteklemek büyük önem ifade ediyor. Saling mendukung satu sama lain dalam forum-forum ini adalah sangat penting. Bunun dışında İslam İşbirliği Teşkilatı'nda bir aradayız. Lebih dari itu, kita bersama-sama berada dalam OKI, di mana kebersamaan kita teramat sangat penting. Oradaki dayanışmamız çok çok büyük önem arz ediyor. Dalam G20 ada tiga negara yang Muslim, yaitu Turki, Indonesia, dan Arab Saudi. G20'deki halkı Müslüman olan üç ülkeden Endonezya, Türkiye bir aradayız. Pada bulan November tahun ini ada pertemuan G20 yang mana tuan rumahnya adalah kami dan akan kami selenggarakan di Antalya. Bir de Suudi Arabistan orada var. Ve tabii bu yıl Kasım ayında G20 toplantısı var. Di sana kita akan kembali bersama-sama. Ve bunu bizler ev sahibi olarak Türkiye'de Antalya'da gerçekleştireceğiz. Di luar semua ini, kami ingin agar kami bisa menjadi anggota yang alami dalam dialog di antara negara-negara Asia. Orada da beraber olacağız. Tabii yine bunun dışında ASEAN'da istiyoruz ki bizler artık diyalog ortaklığından oranın doğal üyesi haline gelelim. Karena dalam hal ini, Turki memiliki peran yang sangat penting sebagai pintu yang membuka dari Asia ke Eropa dan dari Eropa ke Asia. Çünkü Asya'nın batıya açılan, batının da Asya'ya açılan bir kapısı durumunda olan Türkiye'nin ASEAN'da yer alması önem arz ediyor. Kami ingin kesamaan-kesamaan dari segi politik ini dapat lebih diperkuat. Dalam dunia militer, terutama dalam industri pertahanan, kita telah menjalin kesepakatan yang dilaksanakan secara kontinu dan kita menginginkan agar hal ini bisa lebih diperkuat. Buna benzer yine ortaklıklarımızı siyasi alanda güçlendirelim istiyoruz. Askeri alanda özellikle savunma sanayinde müşterek atmakta olduğumuz adımlar var ve bunları zenginleştirelim istiyoruz. Dalam sisi yang lain, dalam dunia ekonomi, target yang telah kita canangkan pada akhir tahun 2015 ini adalah 5 miliar dolar. Bir diğer noktada ekonomik alanda bizim 2015 sonu itibariyle belirlediğimiz hedef 5 milyar dolar seviyesiydi. Namun saat ini kita masih berada jauh di bawah angka 5 miliar dolar ini, Bu 5 milyar dolar seviyesinin şu anda çok altındayız. Yani 2,4 milyar dolar gibi bir konumdayız. yaitu di angka sekitar 2,4 miliar. Bu açığı nasıl kaparız? Bunun için yeni bir hedef belirledik. Bagaimana kita bisa menutup kekurangan ini? Dedik ki 2020'de bu hedefi 10 milyar dolar seviyesine çıkartalım. Untuk itu, kita menentukan target baru, yaitu target yang telah kita canangkan pada tahun 2020, kita naikkan menjadi 10 miliar. Bunlar olabilir. Örneğin şu anda savunma sanayinde atılabilecek adımlarla ki biz dünya gemi inşaat sanayinde ilk 7'nin içerisindeyiz. Semua ini mungkin dilakukan. Sebagai contoh, langkah-langkah yang bisa ditempuh di kemudian hari dalam industri perkapalan, di mana dalam hal ini Turki ada di antara negara yang terbaik, dan di Indonesia juga. Ve şu anda biliyoruz ki Endonezya'nın gerek sivil taşıma
Sedang membutuhkannya baik dalam hal angkutan massal, kapal selam, korvet. Gerek Bu tür şeylerde ihtiyaçları var. Ve bu konularda bizler Aynı şekilde Dan dalam kebutuhan ini kami bisa berperan. Dalam hal yang sama di sisi Indonesia juga akan dicapai langkah-langkah investasi dalam rangka menutupi kekurangan ini. Noktasında da önemli adımlar. Dalam dunia properti kami adalah nomor 2 di dunia setelah Cina. Dünyada Çin'den sonra Kita juga bisa mengambil langkah-langkah berkelanjutan dalam hal ini. Adımlar bu alanda da atabiliriz. Kami telah mendapatkan kesempatan untuk saling membicarakan semua ini. Kültürel anlamda da Yunus Emre Dalam kebudayaan, Yunus Emre adalah salah satu program kami yang paling penting. Aktivitemiz ve bunun çok güçlü bir şekilde Dan kami sangat menginginkan agar kegiatan ini dapat berjalan di Indonesia secara lebih luas lagi. Yani bu dünyadaki Sebagaimana di dunia ada seperti Cervantes, kami juga menginginkan hal yang mirip di Indonesia, bahkan lebih besar dan luas lagi. Biz de bunu Geliştirelim istiyoruz. Dan dalam pendidikan, kita juga bisa mengambil langkah kerjasama melalui Badan Ma'arif, Ma'arif Foundation, antara Diknas Indonesia dengan Diknas Turki untuk melakukan kerjasama di bidang pendidikan, baik di Indonesia dan juga di Turki. Eğitim kültür alanlarında adımlar Demikianlah kami dapat melakukan pembicaraan seperti hal-hal yang telah kita sebutkan tadi. Görüşme imkanımız oldu. Terorisme kini tengah mengancam stabilitas keamanan serta perekonomian di Timur Tengah dan dunia internasional. Turki memiliki garis perbatasan yang panjang dengan negara Timur Tengah. Ini menyebabkan
sungguh baik bagi asia eropa dan juga bagi dunia islam turki memiliki letak yang sangat strategis
Sebagaimana yang dimaksudkan dalam pertanyaan, yaitu bagaimana agar Islam dan demokrasi dapat berjalan berdampingan.
Dapat saya katakan bahwa kita adalah dua negara yang mewujudkan hal ini dengan paling baik.
Sebagai bangsa Turki, kami telah berhasil dalam hal ini.
Dan kami juga melihat Indonesia juga telah berhasil mencapainya.
Dan kami perlu menyatakan dengan sangat jelas bahwa Turki bukanlah negara yang memberi ruang bagi kelompok ekstremis.
Hal yang sama juga dilakukan oleh Indonesia, yaitu Indonesia juga pasti tidak akan pernah memberi ruang bagi kelompok ekstremis.
Lebih dari itu, agama kami adalah agama yang sama sekali.
Tidak mengabulkan tindakan ekstremis. Anda mengetahui Islam tidak memberi ruang untuk ekstremis.
Dan Islam mengajarkan jalan tengah.
Dan dalam hal ini Nabi Muhammad SAW telah bersabda bahwa amal perbuatan yang paling baik adalah yang tengah-tengah.
Ketika kenyataan adalah memang seperti ini, maka mewujudkannya adalah tugas paling penting yang harus kami tunaikan.
Bir bölücü terör örgütüyle mücadelemiz söz konusu. Sebagaimana yang Anda ketahui, saat ini Turki sedang berada dalam masa-masa sulit.
Dan kami saat ini sedang melakukan perjuangan serius melawan Daesh yang merupakan organisasi teroris tingkat internasional.
Dalam waktu yang bersamaan, dalam internal kami telah melangsungkan perjuangan melawan organisasi teroris separatis PKK selama lebih dari 30
Tahun. Bunlara karşı da bu mücadele sürmektedir.
Bersamaan dengan langkah perjuangan kami.
Ini, Uni Eropa dan Amerika telah menyatakan PKK sebagai organisasi teroris separatis.
Perjuangan kami melawan organisasi teroris separatis ini akan tetap terus berlangsung.
Dalam sisi yang lain, organisasi teroris internasional Daesh juga selalu menjadi ancaman bagi kami.
Oleh karena itu, kami berkewajiban melakukan perjuangan perlawanan kepadanya.
Baik secara sosiologis, psikologis, ekonomi, diplomatis, dengan cara apa pun.
Kami telah melakukan ini dan akan tetap terus melakukannya.
Ya, tentu saja dalam hal ini kerjasama kami dengan Indonesia sangat memiliki arti penting. Nitekim şu anda DAEŞ'le ilgili olarak
Karena perjuangan melawan teroris bukanlah perjuangan lokal.
Melainkan perjuangan melawan teroris ini harus dilakukan menyeluruh tingkat internasional. Bakınız, dünyanın değişik yerlerinden Türkiye'ye gelen yabancı savaşçılar var.
Dan lebih dari itu, harus dengan penuh kesungguhan.
Dan kini pergerakan relawan perang yang tergabung dalam organisasi teroris Daesh.
Telah menjadi agenda penting bagi kami.
Anda melihat, orang-orang dari berbagai negara di penjuru dunia telah mencoba masuk Turki sebagai relawan perang.
Dan mereka akan masuk ke Suriah melalui Turki.
Di sana mereka akan bergabung dengan Daesh.
Saat ini ada 16.000 orang yang masuk dalam daftar terlarang masuk ke Turki.
Orang telah kami deportasi. Çok çekmiş.
Orang telah kami tangkap di dalam negeri Turki.
Mereka juga kami kembalikan ke negaranya masing-masing.
Dalam hal ini kami mengutuk dunia barat jika dengan apa yang telah kami lakukan ini.
Mereka masih menganggap Turki mendukung Daesh. Ama dışarıdan.
Kami melaknat mereka.
Karena Turki selama ini adalah negara yang sangat menderita karena terorisme.
Sebuah negara yang telah sedemikian menderita karena teroris.
Tidak mungkin kami mendukung dan tidak akan pernah mendukung Daesh.
Dalam waktu yang bersamaan dengan perlawanan kami kepada Daesh,
Di dalam negeri kami.
Juga melakukan perlawanan dengan organisasi teroris luar negeri.
Yang mana mereka mendapat dukungan dari negara lain.
Sebagai contoh, pada akhir-akhir ini,
Banyak anggota polisi dan tentara kami yang meninggal syahid.
Kralı ile görüşmem oldu. Ini adalah salah satu fakta yang membenarkan perjuangan kami untuk terus melawan teroris. Katar Emiri ile aynı şekilde görüşmem oldu. Ürdün
Saya telah menghubungi semua kepala negara satu persatu mengenai hal ini.
Saya telah menjalin hubungan dengan Dewan Keamanan PBB tentang hal ini.
Saya juga telah menghubungi Presiden Amerika Barack Obama.
Presiden Vladimir Putin.
Di luar ini, saya juga telah menghubungi Raja Arab Saudi.
Raja Qatar, Raja Jordania.
Semua upaya menjalin hubungan ini akan terus kami lakukan.
Sehingga dunia internasional tahu tentang kebenaran langkah kami.
Dalam hal ini kami sama sekali tidak akan memberi ruang bagi mereka.
Tidak ada terorisme dan atau teroris yang
Bisa dikatakan baik. Semua terorisme adalah buruk.
Demikian pula dengan semua teroris.
Bu sıkıntıları şu anda yaşıyoruz. Dan mengenai hal ini, kita semua harus mengambil sikap serempak.
Sebab karena hal ini kami mengalami kepedihan di Suriah, Irak, Afghanistan.
Dan bahkan kini banyak relawan perang asing.
Mulai dari Australia, Indonesia, bahkan dari Amerika, Perancis, Inggris.
Yang ikut bergabung dengan Daesh.
Sungguh kita tidak bisa bersikap acuh dengan kenyataan ini.
Mr. President, how optimistic

Succeed, and also given the conflicts in the neighboring countries.
You mentioned Syria, Iraq, Afghanistan, Yemen.
These have produced humanitarian crisis, refugees.

In order to help or to avert and to
Deal with this terrible tragedy, particularly the humanitarian crisis?
Kami saat ini sudah menetapkan diri untuk menentang aksi terorisme.
Jika kami harus menyebutkan seberapa optimis kami terhadap hal ini.
Saya harus melihat kembali Afghanistan, Pakistan, ke Iran, Irak, Suriah,
Palestina, Mesir, Yaman, dan Libya.
Karena mereka adalah negara yang saat ini berhubungan dengan terorisme.
Kami hanya bisa melihat seberapa optimis kami.
Dari seberapa besar sikap yang harus kami adaptasi.
Dan hal ini hanya mungkin dilakukan, perjuangan kami akan berhasil.
Jika kami memperlihatkan kesungguhan kami menentang terorisme.
Karena terorisme bukan hanya permasalahan sebuah negara. Çünkü terör olgusu
Hal ini seharusnya diselesaikan oleh seluruh negara di dunia.
Guna mencapai keberhasilan dunia.
Dalam memerangi terorisme, kami tidak akan pernah berhasil.
Jika kami hanya menyelesaikan di satu negara.
Karena terorisme seperti parasit, menjalar dari satu negara ke negara lain.
Dan menjadi fenomena dunia.
dan tentara militer kami saat ini
Feryat etmeye başladı.
Dan tentara militer kami saat ini.
mereka semua mulai berferiat
Siap memerangi terorisme.
Dan melakukan apa pun yang bisa dilakukan.
Namun, jika negara Barat tetap menganggap Turki.
Sebagai negara pendukung terorisme.
Bukan hanya kami yang akan menanggung kesulitan akan hal ini. Likelerse, ona iftira atarsa.
Tapi seluruh negara di dunia.
Akan mendapatkan permasalahan.
Veya diğer terör örgütleriyle mücadele.
Kami saat ini berperang melawan separatis di
Negara kami. Ve kararlı bir şekilde bunu da Dan
Kami berkomitmen untuk menjalankan hal tersebut.
Ama Türkiye 35 yıldır terörle mücadelede hep yalnız bırakıldı. Kami saat ini bekerja sama dengan koalisi negara menentang kelompok Daesh dan ISIS.
Namun, dalam waktu yang sama, kami memerangi separatis yang ada di negara kami sejak 35 tahun silam. Teröristler Avrupa'da.
PKK merupakan organisasi teroris.
Namun anggota teroris saat ini berada bebas di negara-negara Eropa.
Mereka mendapatkan banyak dukungan, termasuk dukungan secara finansial.
Mereka mendapatkan dana dari luar untuk dibawa ke wilayah Irak.
Saya telah bicara dengan Presiden Irak tentang hal ini.
Sekarang di negara Anda telah menjadi sarang teroris.
Kami akan mengebom kantong-kantong teroris ini. Vuruyoruz, vuracağız. Niye?
Hal ini terpaksa kami lakukan.
Sebagai keharusan karena Anda tidak melakukan pengeboman kepada mereka.
Karena kami mendapat ancaman dari negara Anda dan kami harus melakukan antisipasi terhadap ancaman ini.
Kami juga telah menyampaikan hal yang sama kepada Dewan Keamanan PBB, kepada NATO, dan mereka semua membenarkan langkah kami.
Dan pada proses selanjutnya, kami tetap akan memperjuangkan langkah ini di tingkat internasional.
Saya juga telah menyampaikan hal ini kepada Presiden Joko Widodo dan terima kasih beliau juga menyampaikan kalau kita harus saling bahu-membahu melawan teroris. Sayın Widodo'yla da bunları görüştük. O da biz terörle mücadelede işbirliği halinde.
saya juga telah menyampaikan hal ini kepada dewan kemanan pbb kepada nato dan mereka semua membenarkan langkah kami
Untuk bersama-sama bahu-membahu melawan teroris. Ve böylece bu Dalam masalah pengungsi di Turki terdapat

Dan kami sudah menghabiskan dana lebih dari 6 miliar dolar.
Dan dana donasi yang kami terima saat ini dari UNHCR hanya sebesar 393 juta dolar.
Coba lihat, di Turki ada 2 juta pengungsi.
Sementara di Eropa hanya ada sekitar 200 ribu pengungsi.
Perbedaannya sangat jelas.
Lalu, kenapa mereka meninggalkan Turki sendirian?
Kenapa tidak ada bantuan untuk Turki?
Contohnya saat Duta Kemanusiaan Angelina Jolie datang ke pengungsian.
Ia datang dan berterima kasih kepada kami.
Ia tidak pernah melihat tenda pengungsian yang layak seperti di sini.
Kepala dari organisasi UNHCR mengunjungi tenda pengungsian kami.
Ia mengucapkan terima kasih.
Namun terima kasih saja tidak cukup.
Kami meminta agar tanggung jawab ini ditunaikan bersama-sama. Kamplardaki düzen çok çok güzeldi.
Misalnya, kami menginginkan adanya kawasan aman di Suriah.
Namun mereka justru berkata, jangan terburu-buru.
Kalau seperti ini, sampai kapan negara kami akan kuat memikul tanggung jawab ini?
Jika saja di Suriah telah ditetapkan kawasan aman,
Sehingga para pengungsi Suriah ini.
Dapat kita jamin keamanannya di sana. Acele etmeyin diyorum.
Yang mana untuk hal ini.
Turki siap melakukan apa saja kewajiban yang harus kami lakukan.
Yang mana para pengungsi Suriah juga ingin kembali ke tanah air mereka sendiri.
Jika saja fasilitas yang kita berikan kepada mereka saat ini.
Diberikan kepada tanah air mereka sendiri.
Maka pastilah mereka akan jauh merasa lebih nyaman.
Permasalahan sosiologis di negara kami terkait hal ini juga bisa diatasi.
Kami siap untuk melakukan apa saja demi terwujudnya hal ini.
Namun, upaya untuk melindungi mereka.
Menempatkan mereka di kawasan aman di tanah air mereka sendiri.
Adalah tanggung jawab kemanusiaan bersama di seluruh dunia.
Hazırlamak da hep birlikte dünyanın görevidir, insanlığın görevidir diye düşünüyorum. 10 Agustus 2014, Perdana Menteri Recep Tayyip
Erdogan terpilih menjadi presiden Turki ke-12 dan sekaligus menjadi politikus.
Pertama yang terpilih dalam pemilihan langsung presiden. Erdogan meraih 21 juta suara atau
8% dari 56 juta suara rakyat Turki. Erdogan menang dan mengganti.
Presiden Abdullah Gül yang masa
Jabatannya berakhir pada 28 Agustus 2014. Kemenangan Erdogan.
Dalam pemilu langsung pertama Turki tersebut.
Sudah diduga sebelumnya. Dengan dana kampanye mencapai
Juta lira dan pengalaman 10 tahun sebagai Perdana Menteri, Erdogan telah berhasil

dengan peningkatan rata rata sepuluh persen per tahun
Turki mencatat pertumbuhan ekonomi yang baik.
Sebesar 2 hingga 3%, sementara negara-negara Eropa lainnya mengalami pertumbuhan negatif. Kini di era

G20 karena berhasil meningkatkan ekonomi negaranya dari ranking 111 ke peringkat 16.
Dengan peningkatan rata-rata 10% per tahun. Sufiani Tanjung, CNN Indonesia. Okay, President, you mentioned the European Union, and you also mentioned China. Could you tell us, what is the relations now?
Between Turkey and the European Union. Does Turkey still wish to become a member of the European Union? And you, before you visited Indonesia, you also visited China. And tell us a little bit about the
Importance of China to Turkey. What can China and Turkey do to
Work together, especially given China's treatment of the Muslim minorities, such as the Uyghurs?
Öncelikle tabii bu soru Sebelumnya, pernyataan ini terlihat singkat namun isinya sangat dalam.
Uni Eropa adalah merupakan mimpi yang sangat panjang bagi kami.
Kami menempuhnya hampir selama 50 tahun lebih.
Namun selama lebih dari 40 tahun ini,
Uni Eropa telah membuat Turki masih menunggu di depan pintunya. Ve şu anda hala fasıllar.
Dan sampai sekarang belum ada proses yang signifikan. Ciddi bir süreç çalışmıyor.
Ya, tentu saja hal ini sangat membuat hati rakyat kami terluka.
Dan tentunya membuat hati kami terluka juga.
Bir yıla yakın bir zamandır da Cumhurbaşkanlığı yapıyorum. Saya telah menjabat sebagai Perdana Menteri selama 13 tahun.
Dan juga telah menjabat sebagai presiden hampir selama satu tahun ini.
Selama kurun waktu ini, kami telah menunjukkan dan akan selalu menunjukkan sikap yang proaktif. Tabii bu konuda Türkiye için yolun sonu.
Namun sampai saat ini tetap saja tidak ada hasil.
Dalam hal ini tentu saja ada istilah jalan Turki telah berakhir.
Namun kami akan tetap menunjukkan sikap proaktif dan selalu berusaha untuk bisa masuk.
Namun demikian, dunia selalu berubah.
Misalnya sekarang di sini ada MIKTA.
Di dalamnya ada Indonesia, Meksiko, Korea, Turki, Australia.
Kami berharap di sini kami bisa melakukan sesuatu.
Kami juga memiliki ASEAN sebagai rekan berdialog.
Bersama dengan ASEAN mungkin juga bisa kita lakukan hal yang sama.
di sisi yang lain ada shanghai sea

Dan akhir-akhir ini Pakistan dan India telah ikut bergabung dengan Shanghai Sea ini.
Saya telah berbicara dengan Putin dan Xi Jinping.
Bahwa Turki sebagai bagian dari Asia berkeinginan untuk bergabung dengan Shanghai Sea.
Dan menurut hemat kami, langkah-langkah ini merupakan langkah-langkah penting bagi kemajuan Turki untuk 10 tahun ke depan.
Dan mungkin untuk rencana jangka panjang yang sangat penting.
Karena Turki adalah negara berkembang dengan pertumbuhan yang sangat pesat.

Negara-negara di Asia Tenggara, Asia Jauh.
Negara Indonesia dalam masa pertumbuhan yang baik.
Turki yang di Asia Barat juga saat ini berada dalam masa pertumbuhan yang signifikan.
Dan kami melalui proses pertumbuhan ini dengan sangat cepat.
Baik dari segi SDM, kekayaan pemikiran di Turki,
Kami memiliki cakrawala yang cerah untuk masa depan.
Demikian juga kami memiliki semangat dan keinginan yang kuat.
Dan kami ingin semakin memperkuat semua ini.
Dalam hal ini kami juga menantikan jawaban dari para sahabat kami.
Sampai saat ini kami telah mengajukan penawaran dan akan terus proaktif mengajukan penawaran.
Jika dalam hal ini kami mendapatkan jawaban yang kami tunggu-tunggu.
Maka masa depan Turki akan semakin baik. Farklı olması da gerekir diye. Dan memang semestinya akan semakin baik. Gerek siyasi.
Hal ini berlaku baik dalam politik, pertahanan, ekonomi, perdagangan, budaya.
Dalam hal ini saya tidak memandang budaya sebagai sesuatu yang sederhana.
Melainkan sebaliknya, yaitu sebagai kekayaan yang paling berharga.
Sepanjang kekayaan budaya kita kuat, maka kekayaan-kekayaan yang lainnya juga akan ikut menjadi kuat.

Dalam hal ini, Turki memiliki akar kekayaan budaya sejak ribuan tahun yang lalu.
Dan jika saja ada para aktor yang bisa mentransfer kekayaan ini.
Tidak hanya untuk masa sekarang, melainkan juga kepada generasi yang akan datang.
Maka sangat mungkin Turki mampu melakukan lompatan perkembangan yang signifikan.
Oleh karena itu, saya sangat memberi arti penting pada proses ini.
En önemli yaklaşım tarzlarından bir tanesidir. Sebagaimana sudah kita kemukakan di awal bahwa Islam dan demokrasi.
Adalah update penting dari hasil proses ini.
Dalam hal ini Turki saat ini telah berhasil mencapainya.
Dan kami teguh untuk berhasil.
Barat sebenarnya tidaklah tulus dalam berdemokrasi. Eğer Batı demokrasi mücadelesinde samimi
Namun perjuangan Turki dalam berdemokrasi sangat tulus.
Jika saja perjuangan demokrasi di Barat adalah tulus.
Maka pastilah mereka tidak akan pernah mendukung para kudeta di Mesir.
Namun sayangnya dunia barat hampir keseluruhan mendukung kudeta Mesir. Ama biz tam aksine Mısır'da darbecilere destek vermedik.
Namun sebaliknya, kami sama sekali tidak mendukung kudeta Mesir.
Kami menentangnya dan akan selalu teguh untuk tetap menentangnya.
Meski seperti apa pun akhirnya. Artık.
Dalam kesempatan ini saya juga ingin menyampaikan bahwa.
Rakyat Indonesia juga telah berawal dari melalui masa-masa perjuangan kemerdekaan.
Dan rakyat Indonesia akan kembali merayakan hari kemerdekaan ini pada tanggal 17 Agustus.
Dan dalam kesempatan ini secara khusus.
atas nama pribadi

Dan bangsa, kami mengucapkan selamat hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia.
You didn't answer the question on China. Yani konuyla ilgili olarak özellikle.
Menjawab pertanyaan Anda mengenai masyarakat Muslim minoritas di daerah otonomi Xinjiang, Uighur,
Kami yakin RRC akan memiliki langkah dan pemahaman.
Yang semestinya kepada mereka. Gerekli.
Dan tentu saja kami juga yakin jika masyarakat Muslim di daerah otonomi Xinjiang, Uighur,
Juga akan lebih menunjukkan sikap proaktif bagi keutuhan dan kedaulatan negara Cina.
Karena keutuhan dan kedaulatan Cina adalah hal yang sangat penting bagi kehidupan yang damai.
Dalam hal ini baik Indonesia dan juga kami.
Tentulah akan berperan aktif untuk melakukan apa yang menjadi tanggung jawab kami. Çin'in birlik beraberliği,
Saya juga telah menyampaikan hal ini kepada Xi Jinping.
Dan dirinya juga menyampaikan hal yang sama.
Dan saya juga telah berbagi pendapat dengan para utusan Kepala Pusat Budaya dan Islam di sana.
Dan di sana saat ini telah ada 35.000 masjid.
Dan 40.000 petugas keagamaan di sana.
Semua ini adalah hal yang baik.
Dan proses ke depannya kami berharap untuk bisa lebih berperan serta di dalam keutuhan dan kedaulatan di sana.
Dengan bukannya berpijak pada informasi yang salah.
Melainkan pada informasi yang benar sesuai fakta.
tuan presiden terima kasih banyak